Berdasarkan catatan Federasi Serikat Pekerja Metal Indonesia atau FSPMI Jawa Timur tahun lalu,
Ada sekitar 50 perusahaan dengan total 40 ribuan pekerja yang menerima THR dengan dicicil.
Bahkan, ada yang belum dibayar utuh sampai saat ini.
Surat Edaran Menteri Ketenagakerjaan tahun 2021 tentang pelaksanaan pemberian THR mewajibkan dibayar secara utuh.
Namun bagi para pekerja, aturan tersebut dianggap normatif dan tidak menetapkan sanksi bagi perusahaan yang melanggar aturan. Dan kalau memang harus dicicil ya jelas persoalan yang selama ini terjadi, Mbak, itu banyak terjadi pelanggaran, tetapi tidak ada penindakan. Ini menjadi persoalannya. Jadi selama ini pemerintah memang membuat posko pengaduan.
Tapi setelah kita adukan pun, reaksi dari pemerintah pun itu tidak ada giatnya.
Paling juga dilaporkan setelah itu dilakukan pendataan, datang ke perusahaan.
Setelah itu perusahaan tidak memberikan, ya tidak ada sanksi.
Ya menguap seperti itu dari tahun ke tahun.
Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo Jawa Timur menjelaskan,
Beberapa perusahaan masih kesulitan.
Memberi THR secara utuh akibat pandemi COVID-19.
Perusahaan yang terkena dampak berasal dari sektor pariwisata, tempat hiburan, dan konveksi.
Apindo meminta ke perusahaan tersebut melakukan dialog bersama pekerja untuk menentukan cara bayar THR.
Tadi saya sampaikan di awal bahwa ada yang terdampak, ada yang tidak terdampak, ada yang baru bangkit.
Nah, ini kan yang membedakan semuanya.
Ya, terus terang aja kemarin aja sendiri.
Saya ada satu keluhan dari sebuah perusahaan yang gaji itu udah sampai hari ini.
Sampai bulan ini masih istilahnya gaji mereka bulanan itu masih dipotong.
Gitu loh. Belum bisa menerima gaji full. Nah,
Apalagi berapa minggu ke depan dibebani untuk bayar THR ini juga jadi salah satu kendala.
Yang memang harus jadi perhatian dari seluruh pihak.
Kepala Bidang Buruh dan Miskin Kota Lembaga Bantuan Hukum atau LBH Surabaya,
Habibus Solihin menyayangkan tidak adanya sanksi hukum bagi perusahaan yang melanggar.
Namun kita sama-sama mengetahui dengan adanya regulasi-regulasi yang kemudian terbarukan.
Kami melihat bahwa pemerintah tidak serius untuk hadir ketika ada problem-problem.
Tentang tunjangan hari raya keagamaan.
Kita bisa melihat bahwa pada tahun 2020.
Pemerintah tidak hadir, bahkan cenderung untuk memediasi dengan adanya surat edaran-edaran tersebut.
Mungkin pemerintah wajib hadir, bahkan bisa merekomendasikan kepada pelaku pengusaha-pengusaha.
Atau pemberi kerja agar supaya mentaati beberapa aturan-aturan yang sudah diterbitkan atau dikeluarkan.
Kalangan buruh meminta pemerintah mengawasi dan memperhatikan nasib pekerja.
Yang tidak mendapat THR secara utuh. Odi Cornelia.
Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.